Seekor dugong berukuran 3 meter ditemukan nelayan di perairan Pulau Morotai, Maluku Utara dalam kondisi mati.
Dugong dengan panjang 3 meter dan bobot sekitar 500 kg ini ditemukan nelayan Selasa pagi di perairan Pulau Morotai, Maluku Utara.
Harapannya dugong masih hidup.
Namun setelah dilakukan penyelamatan, hewan laut ini ternyata sudah mati.
Saat ditemukan, dugong berwarna coklat putih ini selalu mengeluarkan darah dari hidungnya.
Sementara badannya terdapat bekas goresan karang batu.
Dugong yang ditemukan ini sempat menghebohkan warga sekitar karena mereka baru pertama kali menemukan hewan laut jenis ini.
Rencananya warga setempat akan berkoordinasi dengan dinas berwenang untuk segera melakukan evakuasi ke tempat yang lebih aman.